Informasi lain, Saudara Wakil Presiden Republik Indonesia ke-10 dan 12 Jusuf Kalla menjadi saksi meringankan dalam persidangan mantan Dirut PT Pertamina Galaila Karen Kardina atau Karen Agustiawan.
Dalam kesaksiannya, JK menjelaskan mengenai ketahanan energi Indonesia di masa kepemimpinannya.
Dalam kesaksiannya, JK menjelaskan proses bisnis dan prinsip ketahanan energi Indonesia yang lebih baik, lebih daripada kurang dan memiliki cadangan sebesar Perlu menetapkan kebijakan energi bangsa itu dan juga ekonomi.
JK menambahkan tak ada bisnis minyak yang bersifat regional namun bersifat internasional sehingga diperbolehkan untuk membeli minyak ke luar negeri. Sehingga harga minyak pada waktu itu mencapai 90 dolar per barrel. Maka terjadilah defisit anggaran, terjadilah masalah.
Pada waktu itu. Sehingga.
Ya, kalau proses.
Pertamina tentu saya tidak mengetahui, tapi itu Pertamina sebagai perusahaan besar dan juga sudah menjadi bahagian daripada bisnis minyak di dunia ini.
Tentu juga mempunyai pertimbangan-pertimbangan bisnis untuk mencapai bisnis yang memang.
Selalu minyak itu selalu tidak ada minyak yang regional, selalu bersifat internasional.
Jadi artinya boleh beli, boleh panam.
Sama kita membuat investasi sama di Petronas dari Malaysia, investasi di Indonesia, membuat pompa bensin di Indonesia, Shell.
Itu semua bisnis minyak begitu.
Bahwa saling boleh investasi sini, karena itu Malaysia saja lebih kecil punya pompa bensin di sini.
Dan itulah ciri suatu bisnis yang bersifat luas.
Sementara itu, terdakwa Karen Agustiawan bilang Pertamina merupakan entitas bisnis dan wajar bisa mengalami kerugian dalam menjalankan bisnis.
Menurutnya, bila langkah bisnis perusahaan yang sekali merugi langsung dihukum, maka semua BUMN berpeluang bernasib sama dengan dirinya. Pak JK sudah
Sampaikan bahwa Pertamina itu adalah entitas bisnis. Jadi kalau misalnya belum digunakan ya boleh diperdagangkan gitu loh.
Dan pengadaannya pun bukan pengadaan seperti pengadaan di lembaga atau di departemen atau di kementerian.
Ini adalah entitas bisnis, jadi memang harus agile. Harus agile.
Tadi Pak JK sudah menyampaikan, yang namanya perusahaan itu ada untung rugi.
Tapi kalau rugi sekali itu dihukum, berarti semuanya nanti BUMN yang rugi dihukum.
Tadi Pak JK sempat bingung kenapa ibu jadi terdakwa.
Ya pasti bingung Pak JK. Dia ngikut.
Ikutin instruksi saya, tapi dia yang masuk penjara, kan bingung jadinya.